Jenazah pendakwah Syekh Ali Jaber tiba di rumah duka sekitar pukul 14.15 di wilayah Pulo Gadung, Jakarta Timur.
Penjagaan ketat dari pihak kepolisian untuk mencegah kerumunan massa di kediaman almarhum terus dilakukan.
Mobil jenazah almarhum Syekh Ali Jaber tiba dengan iring-iringan pelayat yang ikut mengantar.
Petugas pun berusaha memisahkan pelayat yang akan masuk ke wilayah rumah duka agar tidak menimbulkan kerumunan. Usai disolatkan di rumah duka, jenazah Syekh Ali Jaber dimakamkan di pesantren Tahfiz Darul Quran yang berlokasi di Tangerang, Banten. Keluarga menyampaikan imbauan agar warga tidak datang ke rumah duka maupun di pemakaman untuk bisa menghindari kerumunan.

Hebat ya sekarang itu ya, game sport atau juga bahkan gaming online sudah menjadi salah satu yang.
Bahkan anak-anak juga kalau ditanya pengen jadi apa, pengen jadi gamer gitu.
Iya betul, ini sesuatu fenomena yang tidak terfikirkan sebelumnya ya.
Barangkali orang tua juga nggak nyangka juga bahwa ada sekarang profesi yang namanya gamer dan betul-betul punya karir sebenarnya ya.
Apalagi di Indonesia sendiri juga sekarang apa namanya games online ini sudah menjadi salah satu kategorinya kan sport, digital sport.
Jadi memang ada wadahnya begitu.
Nah, bagaimana nanti kita sebagai orang tua ya menyikapi anak-anak yang apa namanya mulai kecanduan dengan gadget.
Karena dengan gamingnya atau juga games online dan macam-macam gitu. Nanti kita akan sama-sama bahas ya.
Yang jelas bahwa kemudahan dan kemajuan teknologi membuat sejumlah orang menjadi bergantung terhadap penggunaan internet.
Tidak terkecuali anak-anak yang sering menggunakan media sosial dan juga game online.
Para orang tua pun harus waspada terhadap risiko kejahatan, khususnya kejahatan seksual yang bisa terjadi melalui dunia maya.
Pelecehan seksual pada anak masih terus terjadi.
Baru-baru ini, Direktorat Kriminal Khusus Polda Metro Jaya Subdit Cybercrime menangkap pelaku child grooming di Jakarta.
Kejadian ini bermula pertemuan antara korban dan tersangka yang telah berusia 27 tahun di salah satu permainan game online. Aturan yang berlaku pada Aturan
Menurut pemeriksaan polisi, tersangka sudah menjerat 10 orang korban yang berusia 9 hingga
Hingga 15 tahun. Sebelum melakukan
Tindak kejahatan, tersangka memalsukan identitasnya dengan memasang foto ABG laki-laki yang seumuran dengan calon korbannya.
Peristiwa ini membuat orang tua menjadi lebih waspada.
Salah satunya Reski Primajati.
Meski memiliki anak laki-laki, ibu rumah tangga ini mengaku resah karena menurutnya grooming tidak mengenal usia dan jenis kelamin korbannya.
Agak miris ya, karena kan memang zaman sekarang itu semua orang bisa.
Jadi siapa aja gitu di sosial media, di dunia maya, semuanya juga udah bisa jadi siapa aja.
Jadi untuk orang tua juga harus lebih ekstra hati-hati nih untuk ngawasin anak-anak.
KPAI mencatat pada 2018, pengaduan kasus pornografi dan cybercrime termasuk child grooming ada sebanyak hampir 700 kasus.
Jumlah ini terus meningkat sejak tahun 2004.
Surveinya Asosiasi Pengguna Jasa Internet.
Dari 83 juta anak kita itu usia rentang 14 sampai 18 tahun itu hampir 12 jutanya itu sudah berada di media sosial.
Nah, oleh sebab itu ini datanya cukup besar.
Tentu literasi media kepada anak kita, literasi media kepada orang tua, termasuk pemerintah ya, Kominfo dalam hal ini memastikan bahwa anak-anak kita ini kan aman dan nyaman di dalam media sosial itu.
Child grooming sebenarnya istilah yang digunakan untuk praktik.
Pedofilia.
Grooming merupakan modus untuk membujuk korban ke dalam hubungan seksual secara diam-diam.
Mula-mula pelaku membangun rasa percaya anak dengan memberikan perhatian dan kesan hangat, hingga akhirnya mengontrol korban.
Anak di bawah 14 tahun termasuk yang rentan didekati.
Kurangnya perhatian dan pendekatan orang tua dengan anak menjadi salah satu penyebabnya.
Nah, kedekatan itu bukan berarti anak harus kita tongkrongin melulu.
Bahwa bersama-sama ini kita menjadi hangat ya, itu menjadi fondasi loh buat bonding anak sama orang tuanya.
Poinnya, Mbak, adalah di trust, rasa aman, dan rasa nyaman.
Pendidikan seks sejak dini penting diberikan dalam merangsang.
Pada orang tua saat mengalami hal yang tidak diinginkan. Membatasi.
Penggunaan internet hanya di hari atau
Jam tertentu saja juga bisa dilakukan.
Orang tua untuk menghindari risiko.

Nah, itu dia ya.
terima kasih en joyful time
Diperhatikan sebagai orang tua zaman now kayaknya.
Bukan hanya addiction terhadap internet saja.
Tapi ternyata ada juga kejahatan yang bisa menggunakan internet.
Untuk mengetahui kira-kira langkah apa saja yang harus atau bisa dilakukan orang tua.
Untuk melindungi anak-anak mereka dari kejahatan seksual melalui internet.
Kita akan berbincang ya dengan artis yang juga seorang ibu.
Mona Ratuliu dan psikolog klinik dari Universitas Indonesia, Dian Nirmala.
Kita akan tunggu pemirsa dialognya.
Sesaat lagi Anda jangan ke mana-mana.
Tetap bersama kami di Good Morning.
Masih bersama kami di Good Morning, pemirsa.
Seperti yang tadi sudah kita janjikan.
Jadi sekarang kita akan ngobrol-ngobrol bersama Ibu Mona Ratuliu.
Yang juga seorang ibu dan pasti mengalami masalah yang sama.
Problematika yang sama dengan kita kita semua.
Dan juga.
Ada psikolog dari Universitas Indonesia Mbak Dian Nirmala.
Selamat pagi semuanya.
Tadi lihat beritanya kan ya?
Lihat, udah lemes kok.
Gimana sekarang apa namanya bahkan juga modus kejahatan itu masuk juga lewat gadget gitu.
Dan kita kan nggak bisa pantau karena kan layarnya kecil ya Mbak ya.
Anak kita pada main gadget di sana, mereka terlihat excited.
Kita senang-senang aja, oh dia punya having a good time nih gitu.
Ternyata ada penetrasi masuk gitu.
Pernah mengalami kecemasan itu nggak?
Pernah, pernah, pernah.
Apa namanya, tadi aku cerita juga sih bahwa apa namanya, ini kan tentang.
Mungkin ininya sarananya beda-beda ya.
Kalau dulu tuh sosial media yang heboh.
Jadi kalau aku pernah tiba-tiba anakku bawa ke rumah temennya.
Bun, nanti temenku ke rumah ya, oke gitu.
Ternyata yang dibawa ke rumah adalah internet friends-nya yang wajahnya aku nggak pernah lihat.
Nggak tahu backgroundnya apa.
Kan biasanya yang datang ke rumah tuh selalu teman-teman sekolahnya, aku tahu orang tuanya siapa gitu.
Aku kaget, oh ini siapa gitu.
Sekolah di mana, umur berapa, jarak usianya pun agak bedanya lumayan jauh gitu.
Itu aku agak kaget sih, makanya selalu dapat kejutan-kejutan yang seru gitu.
Semenjak anak-anak kenal sama sosial media.
Kan anakku yang paling besar udah umur 16 kan.
Karena itu dari situ aku tahu lah bahwa oh ternyata banyak banget tantangannya.
Dan kayaknya memang harus patuh nih sama aturan yang udah dibuat sama si sosial media. Kalau
Kalau 13 minimal ya 13 deh gitu.
Jangan sampai kurang dari itu.
Karena banyak awalnya kan anakku tuh waktu itu bikin Facebook.
Di umur 9 tahun.
Karena zaman dulu Facebook tuh kan cuma ada foto-foto dan kirim-kiriman stiker permen gitu kan.
Aku pikir, ah aman lah ya, nggak ada apa-apanya kok isinya gitu.
Ternyata setelah dibuat 2 tahun, 3 tahun kemudian tuh berkembang begitu luar biasa gitu.
Jadi ya memang aku percaya ya kalau sudah batas usianya ditentukan segitu pasti udah banyak pertimbangan.
Jadi anak-anakku yang lain sampai sekarang belum punya sih.

Nah itu memang menarik juga ya bahwa orang tua itu harus meninjau terus.
Harus memperhatikan terus keterlibatan anak terhadap gadget ataupun internet, baik media sosial.
Tapi kalau dari sisi psikologisnya nih, sejauh apa orang tua boleh kepo ya kita dengan misalnya medsos anak?
Karena kan sebenarnya kita juga sebagai orang tua pengennya ya itu biar anak ya anteng lah punya dunianya sendiri.
Tapi sekarang dengan kejadian yang seperti ini, kok kayaknya pengen lihat lagi ngapain sih.
karena zaman dulu juga kita kan kalau dikepoin sama orang tua nggak suka ya
Kan. Nah, kita juga nyadar nih.
Ini pasti anak nggak suka deh kita kepoin, tapi kan harus.
Nah, gimana caranya?
Yang menarik adalah Mas bahwa orang tua harus kepo.
Harus tahu karena itu bagian dari sejauh mana orang tua peduli dan memberikan kasih sayang pada orang tua.
Nah, batasannya sejauh apa memang ikuti apa ya, sebagai orang tua pasti punya insting juga.
Kayaknya ini perlu tahu deh.
Ada alarmnya gitu ya.
Gitu ya. Gitu.
Jadi harus tahu temannya siapa.
Kemudian apa yang dia lakukan di media sosial.
Tapi memang yang jadi catatan mungkin adalah bagaimana cara masuknya ke anak.
Kita juga pasti resisten kalau kamu ngapain aja sih tadi di medsos, bikin status apa aja.
Kalau nada kita udah meninggi terlebih dahulu.
Anak udah langsung, ah salah dong nih gitu.
Nah, tapi mungkin bisa dengan cara, "Eh, kayaknya yang lagi booming nih, ini ya, status tentang ini ya, kamu juga lihat nggak?"
Jadi memang masuk dari apa yang dunia anak.
Sedang sedang lakukan gitu.
Apakah kita juga harus misalnya sekarang kan lagi game online ya.
Game online ini kan sebetulnya interaksinya lebih face to face tapi di dunia maya gitu kan.
Kita bisa melihat orangnya, bisa berinteraksi, bahkan ada kasus katanya lagi main game online lama-lama akrab.
Lalu main gamesnya sambil buka baju bahkan gitu kan, itu ada kasusnya sekarang ini gitu ya.
Apa artinya kita juga harus masuk nih main game juga bareng sama anak-anak atau hanya cukup pantau-pantau aja, lihat-lihat aja, lirik-lirik aja atau gimana ya bagusnya supaya?
Kalau bisa masuk dan aktif juga di apa namanya akun gamenya itu akan lebih baik.
Karena memang jadinya kita juga menyelami chat seperti apa sih yang dilakukan, video seperti apa yang kemudian bisa muncul.
Karena memang kasusnya adalah bisa saja kita video call tapi dengan wajah atau akun yang berbeda dengan aslinya.
Dan ini untuk anak ya sebagaimana anak yang masih naif, belum tahu apa-apa, belum terdeteksi ini orang baik.
Baik atau tidak.
Nah, ini juga yang terlepas dari masalah teknisnya begitu ya.
Ini sebenarnya apa sih yang terjadi di pikiran sang anak? Mengapa bisa sampai begitu percayanya dengan orang-orang atau oknum-oknum ini?
Itu apa saja dan ciri-cirinya itu apa sih?
Menariknya adalah kita berangkat dari kacamata anak.
Anak yang memang dari segi pengetahuan masih sangat minim.
terbatas lah ya
Ketika di usia-usia pra remaja sekarang ini katakan 8 tahun, karena sekarang kan pubertas sudah semakin dini.
Jadi 8 itu sudah.
Dulu pernikahan dini, sekarang pubertas. Pubertas dini ya.
Udah geser ya.
Jadi usia 8 itu sudah mulai masuk prapubertas yang muncul karakteristiknya adalah aku ingin keren, aku ingin dikenal, apalagi di sosial media atau dunia cyber deh kita katakan.
Mereka bisa percaya karena yang satu, mereka tidak tahu orang ini.
Bisa saya percaya atau tidak ya?
Akun-akun anonim itu membuat mereka jadi, oh ya udah, aku kan bisa menampilkan diriku apa adanya nih.
Tanpa tahu di luar sana banyak yang mengincar.
Jadi itu ya, kenaifan ya sebetulnya ya yang membuat akhirnya mereka jadi masuk ke sana gitu.
Kalau sebagai orang tua, sekarang apa yang dilakukan untuk bisa?
Kayaknya kita ini sama-sama klub pusing nih sebenarnya.
Saya mau catat nih diem-diem nih, apa aja nih.
Sering banget deh kadang-kadang.
Kita kan juga banyak urusan ya, kalau misalnya untuk mantauin terus gitu kan juga sebenarnya nggak sanggup gitu.
Jadi ya itu kalau di rumah, alhamdulillah kita pindah ke rumah yang lebih kecil tadi cerita juga.
Jadi mantaunya lebih gampang loh, karena ruangannya juga nggak banyak gitu ya.
Anak-anak memang disyaratin untuk main di satu ruangan yang sama gitu.
Di ruang keluarga gitu ya. Jadi kita juga dia nggak main di kamar.
Dan menurut aku memiliki layar kecil tuh perlu jiwa yang besar.
Anak-anakku yang kecil-kecil nggak punya layar kecil.
Jadi mereka nonton YouTube, main game online tuh di televisi.
Memang ada yang harus dikorbankan, ibunya jadi nggak nonton TV sih memang.
Ya beli TV lagi aja ya.
Ibunya aja deh yang pegang layar kecil deh gitu.
Anak menguasai layar besar di rumah.
Tujuannya adalah supaya kita mudah tahu apa yang mereka lihat, aktivitas mereka ngapain aja.
Dan aku agak menghindari anak-anak pakai apa namanya?
Jadi kita tahu mereka tuh berkomunikasi sama siapa kayak gitu.
Jadi supaya lebih mudah mantaunya sih.
Cuma yang aku wondering kan itu kan di rumah kita ya.
Kalau di luar sana kan ada yang anak-anak yang main di warnet.
Atau mungkin di pojokan mana dengan layar kecil itu tuh yang aku nggak ngerti deh.
Kalau misalnya ibunya mesti main game online terus juga kayaknya nggak masak ya, Mbak.
Jadi memang ini tantangan besar sih buat orang tua sih.
Satu, semoga orang yang dititipkan itu amanah dengan apa yang Allah berikan.
Dan yang kedua, semoga kebaikan yang diberikan kepadanya juga nular kepada kita.
Yang melihat kebaikan itu.
Makanya ada istilah tuh the power of attraction gitu ya.
Ada kekuatan berinteraksi dengan siapa kita.
Makanya kita tuh kalau bisa berteman dengan yang baik-baik.
Bersosial media follow yang baik-baik.
Agar vibes-nya jadi positif, itu ngaruh ke kita.
Makanya kalau kita lihat kebaikan kebaikan orang tuh jadi bawaannya tuh doa lagi, doa lagi, doa lagi.
Dan itu mengantarkan pada akhirnya.
Semoga dengan Allah izinkan itu.
Nular ke kita.
Gitu. Dahsyat. Ahilman, seperti biasa ada pertanyaan yang masuk.
Ke Gapai Kemuliaan.
Kita simak bersama. Mari.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wabarakatuh. Pak Ustadz, saya mau bertanya.
Kalau ada orang di dekat kita.
Yang sedang berjulid tentang orang yang kita kenal.
Sebaiknya apa ya yang kita lakukan?
Oke, ini pertanyaan dari Mbak G.
Kalau kita dengar ada orang yang ngejulitin orang lain.
Tapi kita kenal nih sama orangnya.
Sebaik mungkin dan sebisa mungkin hindari.
Obrolan yang tidak bermanfaat itu.
Kalau kita mengetahui.
Apa yang sebenarnya.
Dari orang yang teman kita julitin.
Orang itu gak gitu kok.
Berikan apa ya satu.
Dalam tanda kutip.
Bahwa kita tahu gitu.
Bahwa orang itu nggak begitu.
Yang haram dan tidak boleh adalah ngomporin.
Jadi udah ada sumbunya.
Aku juga tahu dia tuh begitu.
Nah, ini ngompornya tuh makin panjang gitu.
Sekalimat dua kalimat.
Kadang lebih banyak kalimatnya.
Boleh jadi yang paling banyak adalah kita yang dengerin itu.
Aduh, aduh.
Aduh, jangan sampai lah kita jadi kompor ya.
Jadi kalau kita dengar sesuatu yang gak baik tentang orang.
Dan kita tahu bahwa itu nggak benar gitu.
Kita bilang, gak gitu kok dia mah.
Nah, kan kadang kadang suka gini bilang temannya.
Allah mah ngadukung kita.
Jika engkau melihat satu kemungkaran.
Rubahlah dengan tanganmu.
Kalau nggak bisa dengan lisanmu.
Kalau nggak bisa dengan hatimu.
Dan itu selemah-lemahnya iman.
kalau udah kepepet gak bisa ngomong apa apa
Udah cabut aja pergi.
Ahilman, tadi kan Ahilman menyampaikan.
Kalau kita melihat kebaikan orang lain.
Mudah-mudahan kebaikannya juga bisa nular ke kita.
Kalau kita melihat keburukan orang lain.
Oke, doakan juga ya.
Satu, doakan agar kemudian.
Allah melindungi dia dari keburukan tersebut.
Kemudian Allah memberikan kelembutan hati kepada orang tersebut.
Untuk tidak berbuat keburukan.
Kita punya kemampuan nasihatin dia nih.
Tentu dengan nasihat yang baik gitu ya.
Sehingga bisa diterima dengan baik.
Yang ketiga, jangan membenci.
Kalau ada orang yang berbuat buruk.
Jangan benci orangnya.
Karena siapa tahu memang dia bisa berubah ya, Ahilman.
Kita tidak pernah tahu apa ujung kehidupan seseorang.
Ada orang yang dicintai oleh Allah.
Yang bertobat dari setiap dosa yang dia lakukan.
Dan fursatut taubah.
Kesempatan bertobat yang Allah beri itu nikmat yang sangat besar.
Jangan terlalu memuji.
Orang baik yang kamu lihat.
Karena boleh jadi.
Di ujung kehidupannya dia terpeleset.
Sehingga dia menjadi orang yang buruk dalam pandangan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tapi yang kedua.
Jangan terlalu menghina.
Orang yang buruk dalam pandangan.
Karena boleh jadi.
Di akhir kehidupannya dia mendapatkan kebaikan dalam hidupnya.
Jadi istilah suka sewajarnya, benci secukupnya.
Itu ya Ahilman ya?
Itu yang harus kita porsikan dengan.
Dengan meletakkan pada porsi yang sebenarnya gitu.
Makanya kita ini kan kadang-kadang menyanjung orang tuh berlebihan.
Apalagi kalau udah mengidolakan itu rasanya semua hal yang dilakukan adalah baik.
Padahal kan manusia tempatnya salah, tempatnya dosa, tempatnya lupa.
Maka hendaknya kita memiliki kearifan untuk bisa meletakkan rasa kita.
Kepada orang lain.
Kalau ada kebaikan di seseorang, doakan.
Semoga dia istiqomah dengan kebaikan itu.
Kalau ada keburukan dalam diri seseorang, doakan juga.
Semoga Allah lembutkan hatinya, perbaiki hidupnya.
Sehingga dia mendapatkan kebaikan itu.
Ini menarik sekali.
Nanti ada satu pertanyaan yang tiba-tiba muncul dalam kepala saya.
Tapi nanti kita lanjut di segmen berikutnya.
Ahilman, pemirsa jangan ke mana-mana.
Gapai Kemuliaan akan kembali setelah yang satu ini.
Terima kasih Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan dalam episode Jangan Julid.
Ahilman lanjut nih.
Kalau misalnya kita melihat satu peristiwa atau perbuatan yang buruk.

Ahilman menyampaikan harusnya tuh kita tidak membenci orangnya, tapi perilakunya.
Tapi kadang-kadang tuh suka muncul nyumpahin.
Misalnya, ah dia begini begini, ah dia nggak akan dapet inilah.
Dosanya udah terlalu banyak apa segala macam.
Itu tuh gimana ya efeknya tuh bakal seperti apa?
Bisa jadi balik nggak sih? Saya
Kadang-kadang juga kalau kita terlalu berat menyumpahi orang.
Tuh kadang-kadang suka takut sendiri.
Di antara sikap orang yang lembut hatinya.
Adalah orang.
Yang lisannya terjaga.
Pikirannya baik sangka.
Tidak sinis, tidak suka memvonis.
Jadi lisannya terjaga, pikirannya baik sangka.
Tidak sinis dan tidak memvonis.
Maka janganlah kita memvonis perilaku seseorang.
Termasuk juga janganlah engkau memvonis dirimu sebagai orang yang paling soleh.
Nah, itu dia.
Diingatkan oleh Allah dalam Al-Quran.
Sesungguhnya yang paling mengetahui.
Tentang ketakwaanmu hanyalah Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kita tidak ada yang tahu seperti apa diri kita.
Ya jangankan diri kita, jangankan orang lain.
Tentang diri kita pun kita gak pernah tahu seperti apa.
Hakikatnya dalam pandangan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Maka hati-hati dengan menyumpahi orang.
Hati-hati dengan melabeli orang.
Hati-hati dengan menuduh seseorang.
Karena ada dalam satu keterangan disebutkan.
Jika tuduhanmu kepada seseorang dan tidak terbukti dengan apa yang
Seperti engkau tuduhkan.
Maka hakikatnya dia akan kembali kepada kita.
Misalnya kita sesama muslim nih ya.
Harus jaga benar lisan.
Jangan mudah mengkafirkan.
Misalnya jangan mudah menyalahkan.
Jangan mudah mengatakan bahwa seseorang itu seperti ini, seperti ini, seperti ini.
Khawatirnya tidak sesuai dengan apa yang sesungguhnya dalam pandangan Allah.
Lebih baik kita menjaga hati, menjaga lisan.
Agar tidak keluar daripada kalimat yang buruk.
Karena setiap kalimat buruk yang keluar.
Yang kita tuduhkan kepada orang lain.
Jika tidak terbukti dan tidak sesuai, akan kembali kepada kita yang menuduhnya.
Jadi lebih baik positive thinking aja.
Bahkan Islam sudah mengajarkan itu ya.
Itu larinya bisa ke mana-mana sih, Ahilman?
Pikiran kita jadi lebih tenang, hati juga jadi lebih nyaman juga ya.
Makanya dalam agama ini.
Diperintahkan untuk tidak membenci ya.
Nabi itu menggambarkan satu garanti ya.
Yang sangat luar biasa.
Ketika hati ini tidak ada kebencian.
Dan hanya diisi dengan kasih sayang.
Irhamu man fil ardi.
Yarhamukum man fis sama.
Cintailah yang ada di bumi.
Maka yang di langit akan mencintaimu.
Sayangilah semua makhluk yang ada di bumi.
Maka kelak yang di langit akan mencintaimu.
Ini kan mengajarkan kepada kita.
Untuk membersihkan hati daripada kebencian.
Kalau ada rasa benci kepada orang.
Kita harus ingat rasa sayangnya Allah kepada kita.
Maka jangan sampai kesalahannya membenci kita kepada orang tersebut gitu.
Karena Allah pun.
Ketika kita berbuat salah.
Allah selalu mencintai kita.
Allah menunggu taubat kita. Allah.
Bisa memaafkan kita.
Nah, kita siapa gitu?
Yang besar kemungkinan.
Kita pun juga punya salah sama orang lain.
Kenapa kita tidak melapangkan hati untuk berusaha memaafkan orang lain yang membuat salah sama kita?
Jangan isi hatimu dengan penuh kebencian.
Karena hati yang penuh kebencian.
Hanya akan mengantarkan kesulitan dan kesempitan.
Tapi hati yang penuh kasih sayang.
Akan mengantarkan apa?
Kebaikan dan kebahagiaan.
Orang yang membenci.
Hanya akan sibuk memikirkan orang yang dia benci.
Dan itu melelahkan.
Dan itu melelahkan.
Dia akan mencari-cari apa yang dia lakukan.
Apa yang dilakukan?
Padahal dia lupa ada bekal yang belum dia siapkan menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Orang yang paling rugi adalah orang yang ajalnya tiba.
Tapi dia masih merawat kebencian kepada manusia yang lain.
masih merawat kebencian
Jika di hatimu ada kebencian kepada orang lain.
Itu yang menghambat amalmu tidak terangkat kepada Allah SWT.
Betapa pentingnya menjaga habluminanas kita gitu loh.
Jangan sampai kita menzolimi orang.
Ujung kalimat bacaan sholat.
Allah tuh ingin setelah kita sholat.
Kita menjadi orang yang selamat.
Bukan hanya kita yang selamat.
Tapi kita menyelamatkan orang lain.
Kalau ada orang yang habis sholat.
Di masjid yang sama.
Di tempat yang sama.
Berjamaah yang sama.
Tapi dia masih tidak menyelamatkan sahabat-sahabat.
Yang sholatnya berjamaah di masjid itu.
Jangan sampai kita bertengkar gara-gara sesuatu yang boleh jadi.
Bukan esensi dalam pandangan kehidupan.
Ahilman, misalnya nih.
Ada orang yang hobi banget pamer memang.
Mungkin memang gayanya seperti itu gitu loh.
Sehingga kadang-kadang kita juga agak risih dengan sikapnya.
Yang kadang-kadang itu membawa kita.
Memang nggak sengaja atau mungkin sengaja jadi ngomongin.
Karena mungkin kita nggak suka aja dengan caranya.
Gimana ya biar nggak sampai ke situ?
Nggak sampai ke arahnya tuh julid gitu.
Hah, itu susah ya kadang-kadang.
Kalau tadi saya bilang ya.
Kalau ada sesuatu yang kayaknya nggak sreg nih dalam pandangan kita.
Kan pilihannya ada dua.
Satu.
Kita menerima sesuatu yang tidak serak itu dengan cara ya udahlah.
Gak usah kita pikirkan karena itu adalah bagian orang lain.
Atau yang kedua.
Ada kewajiban kita berdakwah kepada orang tersebut. Gitu.
Kalau kita punya kemampuan.
Ya sampaikan bahwa akhi yang antum lakukan itu kurang tepat.
Misalnya, ukhti yang kamu lakukan kurang tepat.
Memang konsekuensinya dia jadi akan benci sama kita.
Iya, atau nggak suka.
Ngapain ngatur-ngatur saya?
Ya.
Reza.
Pada akhirnya.
Ya terserah kita pilihannya mau milih yang mana.
Apa kemudian kita ya sudah.
Biarkan itu menjadi urusan dia.
Kita ini tidak akan dihisab atas perilaku orang kepada kita.
Kita hanya akan dihisab perilaku kita sama orang lain.
Udah inget aja itu sebenarnya.
Patokannya itu, rumusnya.
Tapi kan kita ada kewajiban untuk berdakwah.
mengingatkan itu tetap
Dan nanti akan ditanyakan juga ya.
Engkau melihat kemungkaran.
tapi jangan sampai mendiamkan
engkau melihat kemungkaran
Engkau melihat sesuatu yang tidak pas.
Kenapa engkau diam?
Ketika engkau melihat kemungkaran itu pakai hati gitu.
Minimal hatimu mengingkarinya gitu loh.
Ini gak benar ini.
Tapi kan ini juga harus dirawat itu.
Iya betul, hati itu harus dirawat.
Jangan sampai begini.
Kan orang yang membenci itu.
Lelahnya apa coba?
Dia memikirkan orang yang dia benci.
Sedangkan yang dibencinya gak mikirin dia.
Iya, itu loh.
Iya sih sebenarnya itu melelahkan, drowning. Iya kan?
Sangat membuat kita jadi.
Tidak ada ujungnya dengan apa yang kita lakukan itu.
Baik, singkatnya Ahilman.
Supaya kita tuh ya.
Udahlah, ngerem lah ini mulut nih.
Satu, banyak bersyukur.
Jangan membandingkan hidupmu dengan orang lain.
Dan yang ketiga.
Husnuzon kepada Allah.
Jangan iri terhadap rezeki orang lain.
Karena kita tidak pernah tahu.
Apa yang telah Allah ambil darinya.
Dan jangan gelisah dengan keadaan kita saat ini.
Karena kita tidak pernah tahu.
Apa yang sedang Allah siapkan.
Untuk kita di waktu yang akan datang.
Semuanya akan baik-baik saja.
Selama kita kembali kepada Allah.
Karena pada akhirnya.
Semua akan kembali kepada Allah.
Syukur ketika diberi nikmat.
Sabar ketika diberi ujian.
Bukan karena semuanya baik-baik saja.
Ketika engkau selalu melihat sisi baik.
Dari sesuatu yang tidak anggap engkau baik.
Atau tidak kita sukai.
Jadi kita sukai.
kita nggak pernah tahu
Apa yang terjadi pada dirinya.
Tidak semua yang ditampilkan oleh seseorang di sosmed itu.
Kita nggak pernah tahu.
Apa yang terjadi sebenarnya.
Hati-hati menanggapi sesuatu.
Katakan sesuatu yang baik.
Ahilman, sayang sekali kita sudah sampai di penghujung program.
Semoga apa yang tadi kita sudah bahas.
Bisa menjadi bekal kita untuk menjalani hidup yang lebih baik.
Dan insya Allah menjadi hamba Allah juga yang lebih beriman.
Amin ya rabbal alamin.
Juga Ustadz Hilman Fauzi undur diri.
Insya Allah kita akan berjumpa kembali.
Pada Gapai Kemuliaan berikutnya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.